Sekali lagi aku pengen bilang, bukan aku bermaksud pengen buat kamu sedih sama Fadil, apalagi marah.
Tapi sekarang coba kamu lihat, apa pernah Fadil melakukan hal seperti ini?
Sama kamu. Lo nggak takut terjadi apa-apa sama Kamila? Dan terjadi apa-apa sama calon anak lo? Apa itu yang lo inginin? Diam, Van.
Sekarang gue mau cuma satu, Van. Gue mau ketemu sama Kamila sekarang juga. Dan gue harus membereskan semuanya. Del, Del. Fadil. Anterin gue sekarang, Van. Gue mau ketemu sama Kamila sekarang. Dan gue mau bicara.

Iya, udah aman. Cepetan kamu, ayo. Udah, ayo. Ayo dalam. Shh. Gimana sih, Om? Bentar, bentar. Tante Laras. Halo, Assalamualaikum, Tante. Iya, Van, ini saya. Kamu lagi ada di mana?
Bisa kita ketemu sekarang, Van?
Iya, ada yang ingin saya bicarakan sama kamu.
Maaf Tante, tapi sepertinya hari ini saya nggak bisa.
Soalnya saya sedang sibuk banget.
Oke, kapan kamu gak sibuknya?
Saya masih belum tahu, Tante.
Van, kita harus ketemu. Ini penting sekali.
Saya harus bicara sama kamu.
Van. Keburu susternya masuk sini nanti.
Tapi sepertinya hari ini saya benar-benar nggak bisa ketemu.
Ih, malah dimatiin.
Kapan kalian ketemuannya?
Nggak tahu, Riz.
Lagi sibuk.
Itu dia. Dia belum sempat ngomong kapan, tiba-tiba handphonenya main dimatiin aja.
Kok jadi begitu?
Jadi sekarang kita cari Kamila di mana?
Lu berdua nggak tahu Kamila ada di mana sekarang?
Tadi gue udah coba untuk hubungi.
Tapi dia nggak angkat telepon gue juga.
Kalau gitu biar gue yang coba telepon dia.
Gimana? Dia angkat telepon lo?
Ya apalagi lu, Van.
Dia kan lagi marah sama lo.
Terus ke mana kita harus cari Kamila?
Jadi benar anak Kamila nggak ada di rumah?
Iya, Ma, Kamilanya pergi.
Tadi pas Ana pulang kampus, Kamila itu mau pergi, Ma.
Ya pas Ana tanya sih, dia bilang dia cuma mau pergi untuk sebuah urusan penting.
Dia titipin Kava juga, Ma, sama Ana.
Tapi sejam kemudian dia balik lagi mah ke rumah.
Sembab gitu lama.
Terus dia ambil Kava, Ma, dari Ana.
Akhirnya mereka pergi deh.
Ya, tapi dia pergi ke mana lagi?
Ya Ana nggak tahu, Pa.
Dia bilang sih cuma mau jalan-jalan doang.
Ini pasti semua gara-gara Fadil, Pa.
Lalu Kamila marah dan menangis.
Lalu Kamila membawa Kava pergi dari rumah kita, Pa.
Pak, ini kalau kayak gini caranya gimana dong, Pak?
Ya udah, Mama tenang aja dulu.
Biar Papa telepon Fadil sekarang, ya.
Gak diangkat juga.
Kok lo lemes banget?
Lu nggak apa kan?
Gue gak apa-apa, Van.
Kalau lo udah ngerasa gak kuat.
Biar kita balik ke ruangan lo ya.
Yang penting sekarang.
Gimana caranya gue bisa ketemu sama Kamila di suatu tempat?
Gue mau bicara sama Kamila.
Kamila telepon kan?
Ini bukan Kamila.
Ini papa deh.
Siapa tahu Papa tahu di mana Kamila.
Halo, assalamualaikum, Pak.
Kamu posisi di mana, Nak, sekarang?
Fadil lagi di jalan, Pak.
Kamu segera cari istri kamu.
Istri kamu pergi dari rumah, Fadil.
Tadi beberapa waktu yang lalu.
Kamila pulang dengan muka yang sedih.
Terus dia langsung pergi lagi.
Iya, makanya kamu cari mereka sampai ketemu.
Dan kalau sudah ketemu, kamu bawa ke rumah ini lagi.
Iya, Pak. Fadil cari Kamila dulu ya, Pak.
Apa pelarian kita ketahuan?
Bukan, bukan itu, Dil.
Kamila kenapa, Van?
Kamila tadi sempat mampir ke rumah.
Dan dia mengambil Kava lalu pergi lagi.
Kamila bawa pergi Kava.
Itu berarti Kamila benar-benar marah, Van.
Dia mau pergi, Kava. Dia mau pergi jauh.
Sekarang gimana, Van?
Semuanya kacau, tau nggak?
Telepon Kamila. Sini. Ada apa sih? Apa yang harus aku lihat? Sekarang coba kamu lihat sana deh.
udah memang ada apa
nah gak quoi
Kali.
gak ada sesuatu
biar aku tuntuin
gak biar intim
nggak baru sih
Pernah Fadil melakukan hal seperti ini sama kamu?
Kamu mesti percaya satu hal.
Dan kamu tolong percaya dengan aku.
Selama ini, laki-laki bersama kamu selama ini.
Itu bukan suami kamu.
Tapi adalah Tovan.
Dia ini bukan Fadil.
Dia bukan suami kamu.
Dia ini Tovan yang sengaja melakukan semua ini.
Untuk menipu kamu.
Kalau memang kamu nggak percaya sama aku,
Sekarang coba kamu pikirin.
Kalau dia memang Fadil.
apa mungkin dia tega
Nyakitin kamu dengan selingkuh dengan wanita lain.
Dan aku yakin.
Aku yakin kamu pasti tahu suami kamu sekarang ada di mana.
Suami kamu yang sebenarnya.
Orang yang terbaring koma di rumah kamu.
Dia suami kamu sebenarnya.
Gimana, Dok? Belum diangkat ya?
Akhirnya kamu angkat telepon aku juga.
Mila, sekarang kamu ada di mana?
Aku lagi sama Kak.
Mila, dengerin aku ya.
Aku tahu kamu sekarang lagi marah sama Fadil.
Aku tahu kamu sangat sakit.
Dengan melihat kenyataan tadi.
Tolong jangan bikin repot sama semua orang untuk nyariin kamu.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Aku lagi mau sendirian.
Jadi tolong jangan cariin aku.
Dan Kava.
Dan juga bayi dalam kandungannya kamu.
Itu bukan cuma tanggung jawab Fadil.
Tapi juga tanggung jawab seluruh keluarga besar kamu, Mil.
Jadi sekarang tolong, Mil.
Kamu ada di mana sekarang?
Edo, aku udah bilang sama kamu kan, Do.
Aku mau sendiri.
Dan tolong jangan cari-cari aku.
Dia pengen menjelaskan semuanya.
Untuk apa lagi dia bicara sama aku?
Tadi kan semuanya udah jelas.
Kamu jangan keras kepala, Mila.
Gimana kalau kamu sama Fadil?
Ke suatu tempat.
Dan kamu bisa bicara berdua sama dia.
Di suatu tempat.

sampai jumpa di video selanjutnya